Aksi saling dorong dan nyaris baku hantam dua kubu warga terjadi di perumahan Kota Serang Baru, Bekasi, Jawa Barat, Minggu siang.
Sejumlah petugas kepolisian yang diterjunkan ke lokasi berupaya mengatasi situasi agar tidak terjadi tindak kekerasan di antara kedua pihak.
Ketegangan pun akhirnya dapat diredam setelah petugas mengevakuasi belasan warga yang sedang melakukan peribadatan.
Upaya mediasi pun sempat coba dilakukan, namun tak membuahkan hasil. Puluhan warga setempat masih berkumpul melakukan protes.
Tunggu penjelasan, tenang dulu ya. Tenang dulu, tenang. Kita dengarkan dulu, karena ada sebagian juga yang mungkin nggak paham nih. Coba kita dengarkan. Pokoknya sekarang harus dijelaskan. Sebelum berjalan udah kita ingatkan. Tapi kenapa masih berjalan?
Insiden ini bermula dari adanya alih fungsi sebuah rumah toko menjadi tempat ibadah.
Hal itu kemudian mengundang reaksi penolakan dari sejumlah warga.
Selain karena yang melakukan peribadatan di ruko itu bukanlah warga sekitar, alih fungsi ruko menjadi tempat peribadatan dituding belum mendapat izin dari pemerintah setempat.
Karena warga menginginkan itu, ya, penggunaan tempat ibadat ini di stop dulu sampai ada izinnya.
Kalau memang nantinya tidak berizin, berarti tidak bisa menggunakan tempat ini. Itu aja sebenarnya.
Dan warga pada prinsipnya tidak mau tatanan keharmonisan yang sudah terjalin selama ini di Blok F antar umat beragama, antar suku itu rusak hanya karena kepentingan orang dari luar Blok F.
Warga berharap pemerintah bersikap tegas melakukan tindakan terkait dengan tempat ibadah yang tidak berizin agar tidak terjadi polemik di tengah masyarakat.
Sementara itu, pihak ruko maupun rumah ibadah belum bisa dimintai konfirmasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.